Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Oh iya Bu Haji, saya mau nanya, itu dua ustadz siapa aja ya Bu?
Ya siapa lagi atuh kalau bukan suami saya, Al Ustadz Sabar bersama calon menantu saya, Ustadz.
Iya, 10 menit lagi ya, Bu. Nanti saya kabari.
Panti asuhan remaja. Minta Ustadz Raihan tausiah di sana sore ini. Terus gimana ya?
Sebentar deh, aku coba telepon Ustadz Rehan dulu ya.
Gadis nelpon apa nih?
Ya, kenapa gadis?
Ini Ustadz, ada yang mau minta Ustadz tausiah di panti asuhan sore ini.
Apa? Panti asuhan?
Udahlah, kasih ke Fahri.
Iya, baik Ustadz.
Bisa, tapi Bang Fahri yang tausiah.
Sepi banget kelihatannya.
Oh, sepi banget.
Ustadz Rehan, Pak Didin, Bang Sodri itu pergi semua.
Mau masuk ya?
Insya Allah aman semua.
Beneran lah ya, udah aman ya.
Sudah rapi, nggak ada kendala, insya Allah.
Lo kalau jalan tuh pakai mata.
Di sini, di dengkul.
Mata di sini.
aduh harus ya

Maaf, Bang. Nah, sesuai yang sudah tadi diobrolkan ya. Sudah.
Kalau begitu mah dikerjakan.
Oh, terus Pak RT mohon maaf.
Itu untuk warga-warga mohon dibantu agar membersihkan tempat yang mau nanti dilaksanakan acara ya.
Buat Pak RW juga.
Itu untuk mengundang para pejabat lain ya, Pak ya?
Insya Allah, Bu Haji.
Pak Camat dan direksinya gitulah nya.
Ini buat anak-anak muda juga atuh.
Itu proposal jangan lupa ya.
Dikerjain ya buruan ya.
Dinda, Lulu semuanya ya.
Ibu-ibu, biasa ibu-ibu mah tugasnya konsumsi.
Siap laksanakan, Bu Haji.
Ya udah Bu, kalau gitu saya.
Oh iya, terima kasih ya.
Bu, yang itu tuh.
Dirapi, di iniin, dirapet-rapetin gitu ya.
Udah ini tah.
Tuh, itu tuh, tuh, tuh, masih banyak tuh.
Buru-buru makannya bisa ketahuan ku Bu Haji.
Atuh bentar heula atuh.
Malah pada makan, bukannya bantuin beres-beres.
Sebentar atuh Bu Haji, lapar.
Lain sebentar-sebentar, kerjakeun heula tugasna.
Mau ini enggak? Mau, mau.
Allah.
Yaudah Bang Sandri ntar kayak biasa ya.
Tolong jangan jauh-jauh dari saya ya.
ini gimana bisa dimulai sekarang apa nanda
Insya Allah kayaknya semua sudah siap, sudah bisa dimulai.
Tausiah di Panti Rehabilitasi Narkoba Jalan Merpati nomor 3. Oke.
Sorry Pak deh.
Motor saya abang yang bawa deh. Gak apa-apa.
Kan Ustadz nyuruhnya lo dampingin gue terus, Im.
Oh iya ya, perintah Ustadz ya.
Ternyata lo lebih takut sama bos Rehan daripada sama Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin.
Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du.
Untuk semua jamaah yang ada di majelis ini.
Yang terkasihi, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Ini sebelum kita mulai ya.
Marilah kita berdoa bersama-sama.
Semoga nantinya kita, keluarga, terutama untuk anak-anak kita nantinya.
Itu bisa diberi tempat yang sangat-sangat indah oleh Allah Subhanahu wa taala.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Hari ini saya akan berbicara tentang hati.
Materi ini kan udah sering dibawain.
Jadi rada tenang lah.
Saya yakin semua orang di sini pasti punya.
Pasti punya kan? Ya.
Tapi yang.
Aneh buat saya.
Kita semua hidup di dunia ini.
Itu kan pasti punya pedoman.
Pedoman kita apa?
Tapi anehnya di luar sana.
Itu banyak sekali orang-orang yang di luar sana.
Hanya menjalankan hidup tanpa pedoman.
Pulang ketemu keluarga, makan.
Udah jalan-jalan tanpa pedoman.
Nah, pedoman kita tuh.
Jadi hati yang mati itu sama saja.
Hati yang mati.
Hati yang mati.
Itu sama saja seperti alat yang mati.
Perasaan tausiah ini nggak membahas kematian.
Hati yang mati.
Aduh, kok bisa mati ini?
Walah, bagaimana ini kalau ini mati?
Terus aja dulu.
Boleh minta tolong?
Boleh pinjam kertas sama spidol kalau ada.
Oh, ada, Pak.
Tunggu sebentar, Pak ya.
Terima kasih pisan ini lah.
Ini Ustadz Rehan tausiahnya bagus banget.
Pengen nyatat yang penting-penting lah.
Bapak nggak masuk?
Tidak, saya mah di sini saja.
Itu akan hidup kembali dengan cara apa?
Dengan cara kita menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan satu lagi, kita hidup di dunia yang fana ini, kita harus menggunakan pedoman hidup kita.
Pedoman hidup kita ya Al-Quran.
Jadi Al-Quran itu harus dibaca dan diamalkan.
Ini yang mati.
Ini mati musibah, Den.
Lagian itu kenapa itu?
Ya itu maksudnya.